Clay ini kan dia baru debut ya, baru pertama. Kita tidak ada beban. Kemarin juga 2 hari nangis, nangis saja.
Artinya berinteraksi sebagai warga sipil ya.